Udah mau maghrib nih. Rois mana?
Nanti kalau udah selesai, suruh buru-buru azan.
Kenapa sih?
Eh, gua juga nggak suka. Tapi dia tuh orang tua. Kita nggak boleh kurang ajar.
Bilang aja lo tuh masih ngarep jadi menantunya.
Mau berantem di masjid?
Kak, yang kencang.
Udah kencang tuh.
Jangan lupa pilih Rizal.
Ayo, ayo. Ayo, ayo.
Bawa lah, aku udah bawa tangga.
Hei, ih jangan, gak boleh.
Kok lo belain si Rijal?
Ih, bukan ngebelain Ibu.
Itu kan dipasangnya di rumah orang.
Pasti udah minta izin Maipahnya.
Ini mah namanya ngeledek nih.
Sengaja masang depan rumah kita.
Kalau dicopot spanduknya bapak nanti kena sanksi.
Lu tuh masih aja belain ya.
Bukan belain, emang peraturannya kayak begitu.
Suruh aja si Rois tuh copotin.
Nya, jangan, jangan.
Jangan-jangan itu cuma strateginya si Mak Ipah.
Abang bisa dikeluarin dari pencalonan.
Strategi kita gimana, Mat?
442.
Bukan strategi bola.
Ini strategi untuk menang.
Katanya menang gak penting.
Yang penting nyalonin diri.
Gue udah nyalonin diri.
Bener juga, Mas.
Sampean kan sudah maju.
Sampean harus punya strategi untuk menang.
Bener juga, Mat.
Kalah menang itu nomor dua.
Yang penting kita berusaha dulu.
Nyalonin dirinya yang penting.
Menang nomor 2.
Strategi kemenangan yang penting.
Yang bener yang mana sih?
Bener juga, Mas.
Sebenarnya yang penting yang mana?
Udah ketahuan gue bakal kalah.
Lawannya Bang Muhid sama Bang Rijal.
Eh, disuruh menang.
Aku mau pilih Mamat, Beb.
Karena dia udah berjasa sama aku.
Dia udah rela gundulin kepalanya.
Terus dia udah cukur kumisnya.
Supaya kita bisa punya anak kembar, Beb.
Pak Rijal lebih berjasa buat kita, Beb.
Kasur Gilna itu dari dia.
Belum lagi yang lainnya.
Aku dukung Pak Rijal.
Beb dukung Mamat, ya.
Ya tapi kalau misalnya Bu Aminah tahu aku dukung Mama.
Nggak usah dikasih tahu.
Habisnya aku tuh kasihan sama Mama, Beb.
Kalau misalnya aku nggak dukung dia,
Ide lu bagus juga, Jono.
Nyuruh si Mamat maju.
Jadi calonnya kan ada tiga.
Lah kalau cuman Bang Rizal sama Bang Muhid doang.
Kampung kita bisa berantem.
Itu bukan ide saya.
Tapi memang aspirasi dari bawah.
Dari akar rumput.
Kumpul dulu semua deh.
Gua ada pengumuman.
Kumpul sini, kumpul.
Kumpul, kumpul, kumpul.
Gua ada pengumuman.
Semua warga kampung Tanah Baru.
Nyuci gratis di Sik Asik Laundry.
Bukan cuma buat pendukung gue.
Buat pendukung lu juga boleh tuh.
Sama keluarga lu sekalian.
Cukup sekian pengumuman dari gue.
Nanti kalau udah selesai.
Suruh buru-buru azan.
Lu kenapa sih?
Gue juga gak suka.
Tapi dia tuh orang tua.
Kita nggak boleh kurang ajar.
Bilang aja lo tuh masih ngarep jadi menantunya.
Mau berantem di masjid?
Berantem di mana-mana juga dosa.
Maksud gue sopan santun sama orang tua.
Lo mau ke mana?
Lebih dosa sholat nggak wudhu daripada berantem.
Pak Haji, Bu Puput.
Tumben malam-malam datang ke sini.
Mari silahkan masuk.
Saya sama Bu Puput.
Datang ke sini mau mendukung Pak Rijal.
Jadi ketua RW.
Bu, terima kasih.
Saya memberikan potongan khusus.
Di minggu ini.
Untuk para pemilih Pak Rijal.
Potongan harga untuk kirim paket, Pak.
Tambah banyak, Kang.
Ibu gak apa-apa?
Sudah periksa ke dokter, Bu?
Kurang air putih.
Saking keliwat senengnya.
Saya itu kebayang.
saya itu kebayang
Iya, sebentar, sebentar.
Kita buru-buru mau pulang.
Kenapa sih Oma paksa Papa buat ikut pencalonan ya?
pembelan sama keluarga
Bela nama keluarga.
Kasian mama tahu lagi hamil harus mikirin kayak ginian.
Kalau mertua lu gak maju.
Papa juga nggak disuruh maju.
Lo apaan sih dari tadi ngomongin mertua mertua melulu?
Pak Muhyiddin nggak mungkin maju.
Lu nggak mungkin komplain.
Mama tuh harusnya lebih banyak istirahat.
Lu tahu sendiri kan, berat badan mama tuh mulai berkurang.
Ya makanya bilang sama mertua lo, suruh mundur.